10 tahun, Indra Lesmana telah berkarir di musik jazz.
Umur 12, ia bahkan telah merilis album instrumental pertamanya.
Indra memang lahir dari keluarga musisi.
Bapaknya adalah musikus jazz lawas Jack Lesmana.
Sedangkan ibunya adalah solois era 60-an, Nin Lesmana.
Baginya, jazz bukan hanya musik, namun bagian hidup.
Apa yang menjadi kecintaan Indra Lesmana terhadap musik
Jazz itu sendiri, Mas? Musik jazz itu mungkin karena ya itu karena.

Jadi bagian hidup saya, jadi kayak it's sesuatu yang nggak terlalu saya pikirin jadinya. Ngalir aja, ngalir di darah.
Malang melintang di belantika musik, Indra telah banyak memproduksi album.
Pertengahan 2016, Indra merilis album berjudul About Jack.
About Jack merupakan album jazz trio yang dibuat untuk memperkenalkan sosok Jack Lesmana ke generasi sekarang.
Merasa kesulitan menemukan klub jazz, sejak 2010 Indra menyelenggarakan Mostly Jazz di sebuah kafe di Jakarta.
Tidak banyaknya klub jazz, menurut Indra, membuat jazz sulit berkembang.

sae t alan
masih mempunyai banyak talenta jazz

tapi drama i numbers
Gitu. So many jazz.
aterial yang sangat bagus di bukit tolkien

Love it. But with

Ini salah satu gear kecil yang bisa menjalankan gear besar.
Selain masih aktif bermusik, kini Indra sedang menyiapkan sebuah sanggar musik di Bali.